Sekarang kalau kita lihat kandidat-kandidat yang mulai bermunculan, ini belum bakal calon Pak memang, tapi masih kandidat-kandidat yang ya bermunculan gitu. Ada yang turun langsung ke Kalijodo begitu kan. Kemudian ada juga yang sidak ke pasar-pasar, terus ada salah satu figur yang sangat santun sekali dan juga pemodal besar.
Aku juga santun kok, aku kurang santun.
Tapi di sisi lain kemudian Pak Ahok dengan ketegasan membersihkan atau menertibkan Kalijodo dan lain, nggak takut ini menjadi khawatir yang lain tuh pada cari aksi simpatik, Pak Ahok dengan aksi tegasnya sepertinya tidak peduli dengan rencana
Ya kan saya disumpah waktu saya visi misi Jakarta kan suruh beresin banjir, beresin macet.
Kalau saya takut nggak kepilih lagi, terus nggak mau beresin banjir, nggak gusur orang.
Kalau itu kamu ngapain?
Saya mau nyalon kan saya mau beresin sungai, mau beresin banjir.
Ya saya gusur terus dong. Kapan saya berhenti ya tunggu rumah susun.
Rumah susunnya habis ya berhenti dulu.
Jadi apa yang masalah?